Saksikan wawancara eksklusif Rosianna Silalahi bersama juara All England Jonathan Christie dan Anthony Sinisuka Ginting dalam program Rosi mulai pukul 8.30 malam.
Dan saudara, malam ini kualifikasi Piala Dunia antara Timnas Indonesia melawan Vietnam di Gelora Bung Karno, Jakarta.
Seluruh tiket pertandingan yang dijual panitia ludes terjual.
Supporter hadir dengan penuh antusias ke Stadion Gelora Bung Karno yang akan menggelar laga Indonesia melawan Vietnam.
Suporter berharap timnas asuhan Shin Tae-yong dapat memberikan penampilan terbaik dan membungkam The Golden Warriors Vietnam.
Untuk memantau situasi terkini di Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta, kita akan ikuti informasi yang disampaikan jurnalis Kompas TV Mario Sarong di sana.
Tua muda, dewasa maupun anak-anak datang pada malam ini.
Nuansa merah memenuhi Stadion Gelora Bung Karno.
Tadi dalam wawancara yang sudah kami lakukan, tidak hanya ini bukan hanya.
Syarat pertemuan yang begitu tinggi.
Di mana selain big match, mereka juga ingin melihat pemain naturalisasi yang didatangkan.
Sintayong untuk melawan Vietnam malam ini.
Sehingga dari juru taktik pun mereka melihat bahwa ini akan ada perbedaan malam ini Indonesia versus Vietnam.
Di mana Indonesia wajib memenangkan laga ini untuk masuk ke putaran ketiga kualifikasi Piala Dunia.
Tidak hanya masyarakat, saudara, tetapi juga Presiden Joko Widodo.
Ini antusias juga menonton, dikabarkan akan malam ini menonton laga melawan Indonesia melawan Vietnam malam ini.
Saudara, itu terkait antusias, tetapi jika kita melihat beberapa hari sebelumnya,
Ternyata antusias itu sudah mulai dibangun oleh kedua timnas.
Di mana ada psywar, perang saraf antara kedua.
Di mana timnas Vietnam melancarkan kritikan kepada Indonesia terkait.
Di mana dia mengatakan bahwa Indonesia penuh dengan pemain naturalisasi.
Tetapi hal tersebut langsung dibantah dan dijawab kritikan tersebut oleh pelatih Indonesia Shin Tae-yong.
Yang mengatakan bahwa tidak ada masalah selama yang dinaturalisasi itu berdarah.
Sudah diciptakan sebelum ini.
Dan pada malam ini dengan adanya psywar dan antusias diharapkan pertandingan Indonesia versus Vietnam akan berjalan seru.
Baik, terima kasih Maria Sarah melaporkan langsung dari Gelora Bung Karno, Jakarta.
Dari background Mario sudah terlihat bahwa bagaimana supporter Indonesia sudah bersiap untuk menikmati laga Indonesia melawan Vietnam malam hari ini.